Saya harus kasih tahu Pak Al. Sekarang kita ke mana?
Karena gue akan ikut bahagia, Sa.
Apa pun yang terjadi.
Gue bakal ngelindungin.
Hamba mohon, hari ini adalah hari terakhir penantian kami mencari keadilan.
Semoga tidak ada lagi halangan.
Dan malam ini.
Malam ini Elsa sudah tidak bisa lari lagi.
Saya sungguh berharap ya Allah.
Dia bisa tertangkap dan mempertanggungjawabkan.
Tanggungjawabkan semua perbuatannya.
Ya Allah, dengan tertangkapnya Elsa.
Hamba harap anak hamba Roy akan tenang di sisimu ya Allah.
Mudahkanlah jalan penangkapan Elsa, ya Allah.
Hamba memohon kepadamu ya Allah. Amin ya Rabbal.
Aku mimpi buruk.
Tenang, tenang ya.
Tolong sekarang kamu.
Atau telepon siapa deh, Pak, tanya. Iya.
Tanya sama mereka perkembangannya Elsa sekarang gimana.
Kamu tenang dulu.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nak.
Maaf ganggu malam-malam ya, Nak.
Papa mau tanya.
Ada perkembangan, nak?
Dan Mas Nino dan polisi lagi mau.
Ke tempat penginapannya Elsa dan Ricky.
menggantikan anak anak kita
menggantikan anak anak kita
menggantikan anak anak kita
menggantikan anak anak kita
menggantikan anak anak kita
menggantikan anak anak kita
Anak kita akan.
Ini akan jadi akhir.
Elsa berhenti berlari.
Hidupnya jauh lebih tenang nantinya, Ma.
Kita berdoa sama-sama, Ma.
Untuk Elsa lebih baik.
Barusan saya dapat info.
Dari orang yang berjaga di hotel, Pak.
Kalau Ricky dan Mbak Elsa.
Akan meninggalkan hotel itu, Pak.
Oke, makasih info ya, Ren.
Saya segera ke sana.
mobil mobil sih menenggelam pergi begini harus gimana gue mau di penjara
menyerahlah kalian juga terkebong